Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Newsroom dalam segmen ekonomi dan bisnis.
Turunnya jumlah penumpang pesawat salah satunya disebabkan harga tiket yang mahal dan sudah adanya pilihan tol Trans Jawa untuk mudik.
Penurunan penumpang ini disebabkan oleh pemudik yang banyak berpindah menggunakan tol.
Menteri Perhubungan menyebut perjalanan via tol dinilai lebih cepat dengan biaya yang tidak semahal tiket pesawat.